Kau itu jangan mengarang lah. Ih, siapa juga yang ngarang? Princess Lia itu udah sering ngeliat kasus-kasus kayak
hai media iya doper selia gitu loh nih eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh eh

Bukan saya. Kalau saya tutup doang, pahalanya saya nggak dapet.
Ini nih yang salah dipahami Sobri Indra, kalian itu berbuat kebaikan, maka nanti.
Kelak akan dibalas pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan dapat piala dari.
Ustadz atau bukan dapat hadiah dari Ustadz. Jadi kita nggak dapat hadiah. Apa kata dunia? Iya.
Anak-anak, jadi begini ya. Kalian itu berlomba-lomba untuk kebaikan. Semua itu.
Diniatkan dari hati. Nah, awal dari niat. Niat harus ikhlas ya. Ikhlas karena siapa?
Karena Allah Subhanahu wa taala, bukan ikhlas karena ingin mendapatkan pahala atau ingin.

Diganjar di akhirat buat tabungan kalian.

Bukan dapat piala dari ustadz. Kalau kalian mengharapkan.
Suatu hadiah di dunia ini, itu yang disebut dengan ria. Ria itu adalah syirik kecil ya, itu nggak boleh.
Kayak gitu. Lama-lama nanti amal kebaikan kalian itu akan hilang dan habis atau sia-sia seperti.
Api membakar kayu nanti akan sia-sia, akan sia-sia. Kalian mau semuanya akan habis amal.
Kebaikan kalian mau? Nah, sekarang Ustadz mau tanya nih. Syarat diterimanya amal kebaikan itu ada dua.
Apa aja itu? Yang pertama, ikhlas karena Allah. Yang kedua, mengikuti petunjuk Rasulullah Shallallahu.
Wasallam. Ya. Bagus ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini dia orangnya. Aduh, Lukman dari mana aja? Lukman.
Bapak ini siapa? Oh, ini Pak Ustadz. Saya udah ngumpulin pahala-pahala yang banyak. Ada yang
Dari koran bekas, ada yang dari majalah, ataupun ada yang dari kertas-kertas bekas mading. Dan juga.
Saya udah beli keripik singkong mereknya Pahala. Dan juga satu lagi, bapak ini. Bapak ini namanya siapa? Hala. Nama panjangnya? Suhala.
Pahala. Nah, pahala. Ini mana sungguh bagus. Ya kan? Sudah. Ustazah, ya Allah. Hati-hati Ustazah, basah. Namanya jemurin ya basah lah, Po. Ya Allah, Ustazah makasih ya.
Udah bantuin jemurin. Sama-sama, Positi. Iya.
Mana dia burung? Burung apaan, Tong?

Makasih banyak ya.
Ya Allah, Ustazah Nurul jangan bersedih.
Ya Allah, Ustazah.
Kalau boleh tahu, emangnya dalam rangka apa ngasih ustazah kayak gini?
Ini kita lagi berlomba-lomba dalam kebaikan.
Terus menghibur orang yang lagi sedih juga bakalan dapat pahala, Ustazah.
Betul kan?
Makasih banyak ya.
Bagus banget ini.
Mama, Ustazah, ada satu lagi, Ustazah.
Ustazah coba tiup deh.
Gitu, bareng positi.
Positi, Positi kuncing tenan. Ada apa?
Udah tiup aja, tiup aja.
Gitu. Diam ya. Ayo.
Satu, dua, tiga.
Jadilah diri sendiri. Oh iya.
Ustazah, Ustazah emangnya ada apa sih?
Emangnya ada masalah besar ya?
Kok sampai katanya Haikal tuh ya tadi malam nangis.
Hai ya, apa jangan-jangan Ustazah pengen balik lagi?
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
No.
Thank you.
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
kau tak bisa
Bukan karena itu.
Ustazah cuma lagi kangen aja sama Kiai Amin sama Umi Hajar.
Abah sama Umi kan sekarang jadi tour guide tetap di sana.
Dan masih lama pulangnya.
Haikal, Asun, dan Ismail.
Walaupun kadang susah diatur, ternyata mereka itu anak-anak yang suka berbuat baik tanpa pamrih.
Alhamdulillah, Ustazah Nuyuy bisa senyum lagi sekarang.
Ya, walau bukan saya yang menghiburnya.
Gimana mau menghibur?
Bunga mawarnya aja rusak gara-gara Haikal tuh.
Tapi gak apa-apa deh, dia kan anak baik.

Kalau memang Ustazah Nurul ada masalah,
Mungkin kita memang harus membantu sekuat tenaga kita.
Jadi kita tuh harus berusaha, Lilis. Ayo.
Afwan, Butet, betul banget.
Lilis setuju banget.
Pokoknya kita harus membantu Ustazah Nurul.
Gini ya, Priscila kasih tahu deh.
Kalian bertiga tuh jangan pada sok tahu.
Emangnya kalian bertiga itu tahu apa?
Priscilia itu tahu masalahnya Ustazah Nurul.
Hello. Eh, Butet, Princess Lia itu tahu semua hal, banyak hal. Apa? Betul tidak, Dinda? Iya dong, Princess.
Amalia gitu loh. Kalau Amalia tahu banyak hal, aku mau nanya nih. Apa? Ustazah Nurul kenapa sedih?
Aduh, please dah, Lilis. Nih, denger ya. Biasanya orang dewasa itu kalau punya masalah itu biasanya nggak.
Jauh-jauh dari hutang. Kalau nggak hutang biasanya tuh gak jauh-jauh dari masalah uang. Jadi kalau kalian.
Semua ini mau bantu supaya Ustazah Nurul itu jadi happy, gak sedih lagi. Gimana kalau kalian itu
Patungan uang aja. Ampun, ampun. Amalia, kau itu jangan mengarang lah. Siapa juga yang ngarang?
Princess Lia itu udah sering ngeliat kasus-kasus kayak gini. Kalau mau, Lia bagi.
Diam, diam, diam.
Ini buat.
Eh, buat Ayu maksudnya.
Terus ini buat Lilis.
Nah, udah kan? Udah kebagi kan semuanya?
Nah, kalau gitu Cus Lia mau.
Perhatikan deh dari uang itu.
Perhatiin deh, perhatikan.